Nah, salah satu yang memberatkan dakwaan pada Setya Novanto adalah jam tangan senilai lebih dari 1 miliar rupiah yang diterimanya dari Andi Narogong.
Wah, Prabu pakai jam gak hari ini?
Anda coba lihat, oh berapa M nih ya, apa yang pasti.
Bukan hanya berapa M, udah nyicil lagi malah.
Itu dia. Wah, kalau ini sih dikasih, Prap.
Kita coba lihat nih seperti apa jam tangan dari produsen arloji kenamaan Richard Mille yang disebut-sebut memiliki bahan baku dan spesifikasi mewah ini.
Selain disebut menerima uang 7,3 juta Amerika Serikat atau sekitar 100 miliar rupiah, dakwaan terhadap Setya Novanto berdasarkan pertimbangan menerima sebuah jam tangan mewah bermerek Richard Mille dari pengusaha Andi Narogong.
Menimbang bahwa selain itu, terdakwa Setya Novanto pada sekitar bulan November, Desember 2012 menerima pemberian.
Berupa satu buah jam tangan merek Richard Mille seri RM 011 dari Andi Agustinus alias Andi Narogong dan Johannes Marliem seharga 135.000 US dollar.
Jam tangan mewah Richard Mille dengan seri RN 011 yang sempat diterima Novanto tersebut ditaksir seharga sekitar 1,8 miliar rupiah.
Produsen jam asal Swiss itu memang dikenal.
Sebagai spesialis pembuat jam tangan super mewah. Arloji dengan harga fantastis ini dibuat dengan sangat detail.
Perakitannya dikerjakan langsung dengan tangan manusia.
Kaca bagian depannya dibuat dari bahan safir anti gores, pelat dasar, dan penyeimbangnya terbuat dari titanium grade 5.
Arloji itu juga dirancang tahan air hingga kedalaman 50 meter.
Maka tak aneh, dengan bahan baku kelas 1 dan pengerjaan yang detail, sejumlah jam mewah keluaran merek ini.